Polisi juga akan mengawasi lembaga pelatihan dan pendidikan mengemudi agar penerbitan sertifikasi berkendara dilakukan sesuai prosedur yang ada.
Akreditasi juga akan dilakukan terhadap lembaga-lembaga tersebut guna menghindari kecurangan penerbitan tanda lulus sertifikasi SIM, termasuk instruktur dan kurikulum pendidikan.
Informasi mengenai keabsahan sertifikat tanda bukti lulus pendidikan dan pelatihan mengemudi yang dimiliki pemohon SIM.
Dapat langsung terhubung secara real time ke basis data SIM Korlantas Polri.
Persyaratan baru pembuatan SIM ini membuat sejumlah pengelola sekolah mengemudi mempersiapkan diri agar tidak terjadi penumpukan peserta kursus.
Seperti yang terjadi di salah satu sekolah mengemudi di Jakarta Selatan.
Meski saat ini belum ada peningkatan peserta, pengelola terus melakukan antisipasi.
Ya memang seharusnya seperti itu, karena dari sekolah mengemudi itu sendiri pasti akan memiliki.
Sosialisasi pengajaran. Pengajarannya itu seperti dasar-dasar dalam berkendara. Contohnya apa?
Contohnya seperti safety driving dan defensive driving gitu.
Kepolisian sendiri belum secara resmi mengumumkan kapan persyaratan baru tersebut diberlakukan.
Namun masyarakat diharapkan bersiap jika ingin membuat surat izin mengemudi dalam waktu dekat.
Tim Liputan CNN Indonesia.